Ramuan ajaib manusia serigala.
Seseorang tidak boleh menghina yang tidak dikenal.
Sungguh mimpi yang aneh.
Perkenalkan Lukas, manusia yang akan berubah menjadi serigala karena amarahnya sendiri.
Ya, Lukas yang sama yang dikutuk oleh penyihir dan terjebak dengan kutukan selama berabad-abad.
Tidak satu hari pun berlalu ketika Lukas mengingat seperti apa kehidupan lamanya.
Cinta dalam hidupnya, pengkhianatan, kemarahan, tragedi.
Meskipun semua ini terjadi berabad-abad yang lalu, bagi Lukas rasanya seperti baru kemarin.
Meskipun dia mengingat semuanya, Lukas telah berdamai dengan itu.
Karena dia adalah manusia serigala, dia tidak pernah menua.
Dia berkeliling dunia dan akhirnya menemukan sebuah kota untuk menetap, Knuckles.
tidak ada yang bisa dikutuk
Menjauh dariku, kau binatang!
Jimmy khawatir dan panik ketika melihat serigala rawa mendekati wanita tua itu.
Dia berlari keluar rumah.
Serigala besar akan menyerang wanita tua itu.
Dan untuk Lukas?
Lukas mengambil sisir yang disimpan di meja terdekat dan melemparkannya ke serigala.
Ayo, pilih makhluk yang seukuranmu.
Dan serigala mulai mengejar Lukas.
Oh tidak, lari Lukas!
Lukas berlari. Dia berlari lebih dalam ke hutan sehingga serigala itu menjauh dari kota.
Dan saat di hutan.
Kau tahu, sobat.
Kau membuatku marah.
Dan dengan mengatakan itu, Lukas merobek pakaiannya dan berubah menjadi serigala yang lebih tinggi dan lebih besar dari yang berdiri di depannya.
Serigala terkejut melihat Lukas hanya berdiri di sana tertegun.
Tapi itu bukan rasa takut melihat binatang lain. Lukas memperhatikan bahwa serigala itu meneteskan air mata.
Untuk alasan yang tidak diketahui, Lukas ingin menjangkau serigala.
Lukas bingung. Dia berubah kembali ke wujud manusianya dan menatap serigala yang berlari ke dalam hutan.
Sungguh serigala yang aneh. Apa itu karena lapar? Aku telah bertemu begitu banyak serigala dan tidak ada yang melihatku seperti itu.
Wow, ada begitu banyak pertanyaan. Tapi pertama-tama aku harus kembali ke kota dan memberitahu semua orang bahwa aku aman.
Oh, tunggu. Sebelum itu aku harus berpakaian terlebih dulu.
Masalah manusia serigala.
Mengingat situasi Lukas, dia harus siap untuk apa pun.
Itulah sebabnya dia memiliki pintu rahasia ke rumahnya yang digunakan untuk masuk dan keluar dalam kondisi seperti ini.
Beberapa hari berlalu dan serigala besar itu dilupakan. Lukas menghabiskan waktu bersama teman-temannya dari hutan.
Menjadi dirinya sendiri, semua makhluk di hutan adalah teman Lukas. Hewan dan burung menyambutnya dan membawakannya buah-buahan.
Tetapi hari itu ada sesuatu yang tidak beres.
Hei, apa yang terjadi?
Apakah ada seseorang di balik semak itu?
Bekas luka yang sama. Senang kau kembali. Kita punya urusan untuk diselesaikan.
Mata Lukas berubah saat dia baru saja akan berubah menjadi serigala.
Serigala itu berlari ke balik semak-semak dan setelah beberapa saat, itu adalah wanita paling cantik yang pernah dilihat oleh Lukas.
Namaku adalah Simon, dan aku butuh bantuanmu. Semuanya terjadi begitu cepat sehingga aku bahkan tidak menyadarinya.
Seseorang tidak boleh menghina yang tidak dikenal.
Dia mengubahku menjadi serigala.
Aku berkeliaran di hutan selama bertahun-tahun dan akhirnya seseorang membimbingku ke Centaurus tua yang mengasihaniku dan menawarkanku bantuan.
Aku sudah tua sekarang dan kekuatanku tidak akan bisa menyembuhkanmu dari kutukanmu sepenuhnya.
Tapi aku bisa memastikan bahwa manusia di dalam dirimu tidak mati.
Kau tidak akan dapat mengontrol perubahanmu, tapi kau akan menjadi manusia setidaknya untuk sementara waktu.
Tapi ada solusi permanen untuk ini.
Ramuan penyembuhan lama.
Ada sebuah kota yang jauh dari sini.
Ramuan penyembuhan lama dikabarkan disimpan dengan aman di kota itu.
Itu bisa menyembuhkan luka apa pun dan membalikan kutukan.
Pergi dan temukan.
Aku bahkan tidak yakin apakah ini kotanya, tapi kemudian aku melihatmu dan aku menyadari.
Apa mungkin aku berada di tempat yang tepat?
Ini sangat membingungkan.
Maksudku, semua centaurus bisa memberitahuku bahwa ada kota yang jauh dari guanya.
Pasti ada begitu banyak kota seperti itu.
Ya, Centaurus punya cara sendiri untuk membingungkan orang.
Tapi jangan khawatir, aku akan membantumu menemukan ramuan itu.
Apa kau tidak ingin sembuh juga?
Aku tidak tahu.
Aku telah hidup sejak berabad-abad, Simon.
Semua orang yang aku kenal telah tiada.
Tidak ada alasan untuk ingin tetap menjadi manusia.
Selain itu, aku dapat memilih kapan aku ingin berubah karena aku telah berdamai dengan diriku sendiri.
Dan berteman dengan serigala di dalam diriku.
Sekarang Lukas dan Serigala seperti pahlawan super yang memerangi kejahatan.
Simon tidak menyadarinya.
Tapi itulah pertama kalinya dia tertawa selama bertahun-tahun.
Seiring waktu, Lukas dan Simon menjalin persahabatan yang berbeda.
Mereka akan menjadi serigala dan berlari di sekitar hutan merasakan udara di bulu mereka.
Lukas memperkenalkan Simon kepada orang-orang di Knuckles, dan semua orang menyukainya.
Tapi Lukas selalu mengawasinya.
Baiklah, dah.
Simon jatuh cinta pada Lukas.
Tapi segera cintanya akan diuji.
Selamat malam, pecinta.
Tunggu, kau menculik kami?
Tidak, orang-orangku yang melakukannya.
Kau tahu, kalian berdua pasti memiliki berat sekitar 300 pon.
Maksudku, bahkan jika aku masih muda, itu banyak sekali.
Kau adalah makhluk yang sangat indah, Tuan Lukas.
Berubah menjadi serigala karena amarahmu sendiri.
Berapa umurmu sekarang?

Apa yang kau mau?
Kami mencoba mencari yang sama, Jenius.
Tapi kau jelas tidak.
Tidakkah kau bertanya-tanya?
Sungguh kebetulan bagimu untuk menemukannya.
Dan sungguh kebetulan bahwa ramuan ajaib dikabarkan berada di kota yang sama dengan manusia serigala berusia 400 tahun yang dikutuk oleh seorang penyihir.
Aku membawamu ke sini, Lukas adalah ramuannya, sayang.
Darahnya lah yang bisa memberikan keabadian.
Keabadian? Tapi kau bilang.
Aku berbohong tentang kekuatan penyembuhan.
Centaurus memberitahu Simon dia telah berbohong tentang ramuan itu karena ingin Simon pergi mencarinya untuk menyembuhkan dirinya sehingga dia bisa mengikutinya dan mendapatkan Lukas.
Bagaimana kau yakin aku akan menemukannya?
Karena kau adalah manusia serigala.
Tidak banyak manusia serigala dan di mana pun mereka berada, mereka selalu menemukan satu sama lain.
Lukas di sini pasti sudah tahu bahwa kau akan datang dengan sebuah mimpi atau sesuatu mungkin.
Lukas menjadi semakin marah.
Urat nadinya muncul dan tangannya berubah.
Dia menggeram dengan semua amarahnya.
Saat Lukas berubah menjadi manusia serigala, sebelum dia bisa menyerang, Centaurus menjatuhkan kurungan padanya.
Kau pikir aku tidak bersiap?
Melihat cintanya dalam bahaya, sesuatu berubah dalam diri Simon.
Dia tidak takut lagi.
Dan dia bisa mengendalikan perubahannya.
Beraninya kau, tangkap dia.
Saat para bandit mencoba menangkap Simon, Centaurus sedang menunggunya untuk kembali menjadi manusia lagi.
Tapi itu tidak terjadi.
Selama Lukas dalam bahaya, serigala dalam diri Simon akan melindunginya dengan segala cara.
Simon melakukan perlawanan yang berani.
Dan setelah pertempuran besar-besaran.
Dan Centaurus tua itu pergi.
Semua bandit kabur, menjatuhkan kunci kurungan Lukas.
Simon mengambil kunci dengan tangannya yang terluka.
Dan membebaskan Lukas.
Kau aman sekarang.
Simon terluka parah.
Dan akhirnya dia jatuh ke dalam pelukan Lukas.
Aku pernah kehilangan cintaku.
Aku tidak akan kehilangannya lagi.
Lukas telah mengumpulkan banyak pengetahuan dengan herbal selama berabad-abad.
Dia mengambil beberapa daun di dekatnya dan menyembuhkan Simon.
Putus asa menunggunya membuka matanya.
Lukas memeluk Simon seolah-olah mereka adalah jiwa yang hilang.
Aku jatuh cinta padamu, Simon, dan aku berjanji.
Aku akan menemukan cara untuk menyembuhkanmu.
Kau tidak harus hidup seperti ini.
Jangan katakan itu.
Jika aku tetap manusia, maka aku akan menjadi tua dan kau tidak.
Aku akan kehilanganmu.
Aku menemukanmu, Lukas.
Dan sekarang tidak ada yang aku inginkan lagi.
Jika aku harus berubah menjadi manusia serigala untuk menemukan belahan jiwaku.
Maka itu bukan kutukan.
Itu adalah sebuah berkah bagiku.
Cintaku padamu abadi, Lukas.
Tanpa mengucapkan sepatah kata pun, Lukas diam-diam menangis dalam pelukan Simon.
Karena akhirnya, setelah berabad-abad mengembara sendirian, Lukas akhirnya menemukan rumahnya.
Kisah Lukas dan Simon berubah menjadi legenda.
Simon belajar mengendalikan perubahannya.
Manusia mengklaim bahwa mereka sering melihat pasangan manusia yang akan berubah menjadi serigala.
Tapi seperti setiap legenda, cerita cerita ini tidak pernah terbukti.
Dan untuk pasangan itu.
Di suatu tempat di hutan lebat, gelap, dan menakutkan.
Cinta mereka terus bersinar.
Dan mereka benar-benar hidup bahagia bahkan hari ini.